Lintasan bebatuan dan aliran sungai menjadi trek penuh adrenalin yang pantang dilewatkan.
Terperosok hingga tergelincir di pendakian menjadi hambatan yang harus dilewati mobil remote control atau RC ini.
Ya, dengan model yang mirip aslinya, perlengkapan dan suku cadang mobil RC Mini Adventure berskala 1:12 ini pun tidak main-main.
Tiap bagian mobil seperti sasis, gardan, hingga pelek mobil remote control ini dibuat menyerupai bentuk dan kinerja mobil asli.
Semua ini makin membuat RC Mini Adventure makin mendekati ekspedisi.

Dengan kecanggihannya, banyak hobis RC yang tergiur untuk mengupgrade mobil mereka agar lebih galak ketika di lintasan.
Mainnya adventure gitu ya. Apalagi saat main bareng-bareng temen gitu.
Lihat punya teman, kok dia bisa begitu gitu kan, kitnya bisa begitu.
Ya nggak usah jauh-jauh lah, mulai dari masuk ke air aja ya gitu kan.
Enak ya bisa main di air gitu kan. Diapain gitu.

Harga upgrade suku cadangnya pun beragam.
Mulai dari Rp1.000 hingga Rp500.000.
Tak heran untuk mendapatkan RC off-road yang keren.
Penggemar RC bisa mengeluarkan uang hingga jutaan rupiah.
Untuk memulai bermain RC,
Tiap pemain biasanya merogoh kocek 500 ribu hingga 1,5 juta rupiah.
Harga satu buah mobil RC ini disesuaikan spesifikasi.
Starter kitnya. Banyak pemain yang membeli langsung dari Tiongkok, namun tak sedikit yang mendapatkannya.
Dari para reseller. Tingginya minat bermain RC membuat celah bisnisnya pun ikut terbuka lebar.
Sejumlah hobis RC boleh mengambil peluang ini dengan menjadi reseller atau menjual spare part RC.
Selain bertemu langsung dengan pembeli, mobil RC dan suku cadangnya dijual pula melalui media sosial.
Dan platform jual beli online.
Sebenarnya sih kalau untuk di up full semua ya, itu kalau saya pernah hitung-hitung sekitar 3-4 juta.
Itu udah termasuk beli kitnya ya maksudnya. Kitnya, kit kan tanpa remote ya, tanpa elektrik.
Itu harus dibeli terpisah. Dari untung sih, alhamdulillah ada lah.
Cuman tergantung dari seller, ada yang ngambilnya. Ya itulah kembali ke bisnis masing-masing.
Lumayan lah kalau untuk hidup.
Kalau menurut saya pribadi ya cukup lumayan.
Hasil penjualan part yang saya jual ya untuk melengkapi kit saya, RC saya, mobilan saya.
Dari sekedar hobi, merambah ke gengsi, dan kini berubah menjadi penambah rejeki.
Bisnis RC akan semakin moncer seiring meluasnya peminat RC.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Bogor, Jawa Barat.